Menanggapi syarat pemulangan Rizieq Shihab yang diberikan oleh Gerindra untuk rekonsiliasi antara Jokowi dan Prabowo,
Kepala Staf Presiden Muldoko menegaskan jika Rizik Syihab ingin pulang ke tanah air,
Pemerintah tidak melarangnya sama sekali.
Muldoko kembali mengungkapkan ada persoalan bangsa yang lebih penting dipikirkan saat ini dibanding rekonsiliasi.
Pergi sendiri, pulangin gimana sih? Emangnya kita yang ngusir kan enggak. Mau pergi-pergi sendiri kok, kita ribet memulang.
Jadi baiknya pulang sendiri aja Pak?
Ya pulang sendiri aja, nggak beli tiket baru gue beliin.
Pak, tapi ada jaminan nggak sih Pak dari pemerintah Pak ketika Habib Rizieq balik ke Indonesia akan tidak diproses hukum lagi?
Ada jaminan itu nggak dari pemerintah?
Ya, saya tidak tepat menjawab itu ya, mungkin Kapolri lah.